Menggunakan kendaraan Bandung Tour on the Bus atau Bandros.
Juara MotoGP 2018 Marc Marquez Sabtu siang mendatangi kantor Gubernur Jawa Barat Gedung Sate Bandung.
Kedatangan Marquez ini disambut orang nomor satu di Jawa Barat, Ridwan Kamil, yang langsung menyapanya dengan bahasa Spanyol.
Ridwan Kamil menuturkan, kedatangan Marc Marquez dan tim ke Jawa Barat merupakan suatu kebanggaan.
Marquez sendiri didatangkan perusahaan yang menaunginya yang sebentar lagi siap berkolaborasi dengan Pemprov Jabar dalam program Satu Desa Satu Perusahaan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.